Berita utama kembali hadir untuk Anda, Saudara, dan kami sudah menyiapkan 5 berita pilihan untuk Anda.
Kita ke informasi yang pertama, gerebek prostitusi online.
Polisi membongkar jaringan prostitusi online di kota Surabaya, Jawa Timur.
Pelaku menangkap satu orang mucikari dan 6 orang yang berperan sebagai joki melalui aplikasi pencari teman kencan.
Polisi menangkap sejumlah pelaku prostitusi online di sebuah apartemen di Kecamatan Sukolilo, Kota Surabaya.
Pelaku sempat melawan saat diamankan tengah menunggu taksi online di depan apartemen.
Pelaku menawarkan empat perempuan remaja di bawah umur melalui aplikasi pencari teman kencan.
Para pelaku yang digelandang di Polrestabes Surabaya Selasa siang hanya bisa tertunduk.
Satu perempuan merupakan mucikari berinisial YK.
Sedangkan 5 orang lainnya berperan sebagai joki yang mencari pelanggan untuk menemui korban di hotel.
Satu joki masih di bawah umur.
Sehingga ketika ada pelanggan klien yang tertarik.
Yang seakan-akan berkomunikasi dengan calon pelayan.
Sebenarnya mereka berkomunikasi dengan para joki.
Kemudian setelah bertemu, mereka memberikan sebuah petunjuk, diarahkan untuk naik ke kamar.
Salah satu di antara korban atau PSK.
Saat direkrut mucikari, ada korban yang tidak diberitahu akan dijadikan PSK.
Dan diiming-imingi penghasilan besar.
Praktik tindak pidana perdagangan orang atau TPPU ini dijalankan pelaku sejak 6 bulan lalu.
Cilmi Ardi Antovani, Kompas TV, Surabaya, Jawa Timur.